Kawasan Lembang merupakan destinasi wajib untuk wisata di sekitar kota Bandung.
Dan sekarang ada lagi nih destinasi wisata yang lagi hits banget.
Lokasinya sekitar 17 km dari Lembang ke arah kawasan Gunung Tangkuban Parahu.
Nama yang diambil dari bahasa Spanyol yang berarti kastil itu tepatnya berada di daerah Ciater, Subang.
Dari gerbang utama, bangunan kastil berwarna-warni itu memang sangat menarik perhatian.
Untuk tiket masuk, pengunjung cukup membayar Rp20.000 untuk hari biasa dan Rp35.000 pada weekend.
Jujur kastil ini sebenarnya perpaduannya ada tiga negara.
Ada itu lebih ke.
Timur Tengahnya, ada Eropanya.
Jadi ada juga Indonesianya sih sebenarnya.
Ada konsep yang sedikit lebih ke Jawa.
Tempat yang memiliki luas 5 hektar ini memiliki konsep taman bunga yang dipadukan dengan berbagai spot foto.
Pengunjung harus menjelajahi satu persatu lokasi untuk mengetahui keistimewaannya.
Setelah melewati kastil, para pengunjung akan disuguhkan air mancur.
Ada pula bangunan kubah yang disebut dengan Aurora Dome.
Dan terakhir, ada kawasan terasering yang berundak-undak dengan ornamen berwarna-warni.
Pengunjung juga dimanjakan dengan pemandangan hamparan kebun teh di kejauhan.
Serta jajaran bunga berwarna-warni yang berfungsi sebagai pembatas.
Tersedia pula area food court yang cukup luas.
Berwisata di kawasan seperti ini kita bisa menghirup udara yang segar.
Dan mata juga dimanjakan oleh warna-warni bunga dan pemandangan hijau di kejauhan.
Tapi yang harus dipersiapkan adalah lutut.
Karena jalannya cukup naik turun.
Jika lelah, tidak perlu khawatir ya.
Di tempat ini terdapat banyak tempat duduk untuk menikmati.
Suasana. Pengunjung pun tidak diberi batas waktu alias bisa jalan-jalan dan foto-foto sepuasnya.
Di hari-hari biasa jumlah pengunjung bisa mencapai 500 orang.
Namun jangan kaget, di akhir pekan jumlah itu bisa bertambah hingga 5 kali lipat.
Pemandangannya juga bagus, buat spot foto-fotonya juga bagus.
Apalagi buat family gitu ya.
Semuanya sih menarik kalau menurut saya.
Nah, masih ada nih tempat wisata lain yang juga memiliki konsep kastil.
Ini adalah Fairy Garden yang berlokasi di Maribaya, Lembang.
Seperti namanya, di sini kita akan menemukan peri-peri yang mengenakan beragam kostum Eropa.
Pada jam-jam tertentu,
Peri-peri ini akan menyuguhkan pertunjukan tari bagi para pengunjung.
Tentu saja, atraksi itu menarik perhatian para pengunjung, khususnya anak-anak kecil.
Tempat ini tuh adalah tempat tersembunyi gitu kan dari tempatnya para peri gitu kan.
Yang ditemukan oleh Perhutani itu sendiri gitu kan gitu.

Penataan taman bunga yang asri serta adanya beragam karavan.
Membuat lokasi ini punya banyak spot foto yang menarik.
Untuk mengelilingi kawasan ini, tersedia kereta mini dan wahana berkuda.
Sedang bagi pengunjung dewasa bisa juga mengendarai ATV di jalur yang sudah disediakan.
Kalau saya lebih memilih untuk naik sepeda untuk
Mengelilingi kawasan Fairy Garden ini.
Tempat yang sudah buka sejak Juni 2018 ini.
Memiliki tiket masuk seharga Rp25.000.
Pada akhir pekan, jumlah pengunjungnya bisa mencapai 1.000 orang.
Mungkin di Bandung belum ada yang konsep peri-peri seperti itu kan ya.
Jadi ini mungkin yang baru di Bandung.
Dan lokasinya juga bagus di gunung.
Terus ornamen-ornamennya juga bagus sih.
Ada istana-istana juga, jadi kelihatan kayak di mana.
Setelah lelah bermain seharian,
Kurang pas rasanya jika pulang tanpa membawa oleh-oleh.
Di sepanjang Jalan Raya Lembang terdapat deretan penjual buah-buahan.
Kawasan Lembang memang merupakan daerah penghasil sayur dan buah-buahan.
Nah, ini saya beli alpukat untuk oleh-oleh dan alpukat ini asli dari Lembang.
Alpukat ini dijual dengan harga Rp20.000 hingga Rp30.000 tergantung dari ukurannya.
Lengkap sudah jalan-jalan kita kali ini di kawasan Lembang dan Subang.
Kahvi Jati, Jawa Barat.